Seorang ASN pejabat Kelurahan Kelapa Gading Barat diduga melakukan pemaksaan kepada sejumlah petugas PPSU.
Yang bertugas di kelurahan tersebut untuk meminjam uang di koperasi dan aplikasi pinjaman online.
Namun, uang pinjaman tersebut diambil pejabat ASN tersebut.
Menurut Maulana, salah satu petugas PPSU, sebelumnya ia dan sejumlah rekannya.
Dikumpulkan di dalam sebuah ruangan oleh ASN pejabat Kelurahan Kelapa Gading Barat.
Mereka dipaksa untuk mengajukan pinjaman online.
Namun sejumlah petugas PPSU yang datanya ditolak oleh aplikasi pinjaman online oleh ASN tersebut.
Dipaksa untuk mengajukan pinjaman ke koperasi simpan pinjam yang direkomendasikannya.
Para petugas PPSU yang menolak diancam akan dipecat.
Katanya kasih lagi perlu.
Rata-rata tuh untuk Kredivo sendiri cairnya berapa, Pak? Ya.
Ada yang 500 paling kecil, ada yang 3 juta sampai 7 juta.
Koperasi itu direkomendasikan sama kasihnya untuk pinjaman yang 20 juta itu.
Wali Kota Administrasi Jakarta Utara Ali Maulana Haq.
Kim mengaku bahwa ASN Kelurahan Kelapa Gading Barat tersebut.
Kini tengah diperiksa oleh Inspektorat ASN Wali Kota Jakarta Utara.
Sudah kita proses kemarin.
Baik di tingkat kelurahan.
Dan sampai tadi malam juga kita dengan wali kota.
Dengan Inspektorat Bantul.
Kota Jakarta Utara.
Sedang diproses terkait dengan ASN-nya.
Dan juga sudah.
Lebih tahu lagi berapa banyak PSU dan kita lihat.
Hingga kini sedikitnya sudah ada 5 orang petugas PPSU.
Yang mengaku menjadi korban pemaksaan dan pemerasan pungutan liar.
Yang dilakukan oleh oknum ASN pejabat Kelurahan Kelapa Gading Barat.
Mahardika Prakasa Satya, Jakarta.